Okupansinya itu ada. Jadi ataupun ada peningkatan okupansi, meningkatkan demand itu harusnya ada. Jadi memang jangan sampai mahal. Paling tidak di bawah 20.000 atau maksimal 20.000, Mas. Kalau semisal nanti memang sudah sepadat.